Hasil tes kesehatan 5 calon kepala daerah di Sulawesi Selatan harus didalami lebih lanjut di Jakarta.
Hasil tes kesehatan 5 calon kepala daerah di Sulawesi Selatan yang dilakukan tim gabungan itu.
Mengindikasikan adanya penggunaan zat adiktif.
Selasa siang, tim gabungan dari Ikatan Dokter Indonesia,
Himpunan Psikolog Indonesia dan Badan Narkotika Nasional Provinsi Sulawesi Selatan.
Menyerahkan hasil pemeriksaan dari 36 calon kepala daerah kepada 12 perwakilan Komisi Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum Daerah di Sulawesi Selatan.
Tes kesehatan calon kepala daerah dari 5 daerah berbeda harus menjalani pemeriksaan lanjutan di Badan Narkotika Nasional Jakarta.
Pemeriksaan mendalam akan dilakukan lantaran dari hasil tes di tubuh mereka mengandung zat adiktif.
IDI Sulawesi Selatan hingga kini belum melakukan pemeriksaan terhadap satu pasangan calon masing-masing dari Sulawesi Selatan dan Sulawesi Barat.
Lima daerah atau lima paslon? Lima daerah. Tapi berarti lima orang, gitu, lima orang.
Saya nyebut lima dari lima orang.
Paslon ya dari lima daerah. Pak, bisa diulang, Pak, seperti apa kesimpulan hasil pemeriksaan? Ya.
Kesimpulannya nanti kita ke KPU karena kita hasil pemeriksaan secara tertulis kami sudah serahkan ke KPU hari ini.
Jadi nanti yang berhak menyampaikan hasil secara umum itu ketiga-tiga institusi ini nanti KPU.
Oh, yang kecuali ini ada Enrekang, di Sulawesi Selatan, dan di Sulbar itu ada Mamasa.
Itu jadwalnya kita sementara bicarakan antara KPU masing-masing dengan penyelenggara.
Rumah sakit. Pak, yang Enrekang itu ada apa? Kenapa sampai belum ada penyerahan?
Nanti tanya KPU deh. Sebenarnya kita juga terima surat bahwa ada penundaan.
Terkait itu kenapa nanti tanyakan KPU.
Secara umum ada tiga pemeriksaan umum.
Sebenarnya banyak sekali pemeriksaan.
Nanti baca di keputusan KPU itu nomor.
Itu mengenai standar pemeriksaan ada sih, standar pemeriksaan.